Tak terasa, sebentar lagi umat muslim akan merayakan Hari Raya Idul Fitri.
Mengirim bingkisan Lebaran seperti parsel atau hampers kepada kerabat.
Teman atau kolega sudah menjadi tradisi.
Di tengah pandemi COVID-19, parcel dan hampers dapat menjadi pilihan.
Dalam melakukan silaturahmi jarak jauh.
Di Indonesia, parsel identik dengan hantaran berisi buah.
Ataupun aneka produk makan yang disusun dan dikemas plastik.
Sementara hampers berupa hantaran yang lebih bersifat personal.
Dengan isian yang beragam serta kemasannya yang lebih menarik.
Nah, bila Anda bosan mengirim parcel dan hampers berisi kue Lebaran,
Ada banyak pilihan lain untuk paket yang bisa dikirimkan.
Seperti yang satu ini, hampers Atik Leonolin.
Selama Ramadan, bisnis ini menyediakan pengiriman hampers berisi mukena.
Namun di masa pandemi COVID-19 disediakan juga hampers berisi masker.
Dengan varian motif dan tulisan sesuai permintaan pembeli.
Kalau mukena sih emang udah dari 3 tahun yang lalu kita bikin hampers.
Nah terus untuk yang masker ini juga saya pikir kenapa nggak bikin hampers juga ya.
Hari gini ini kayak berfaedah banget gitu kan.
Jadi masker juga kita bikin hampers.
Kurang lebih kayak gini boxnya, kalau mukena agak besar seperti ini gitu.
Berbeda dengan hampers masker dan mukena.
Hampers Tante Sayur juga tak kalah menarik.
Hampers yang satu ini unik dan digemari masyarakat.
Karena berisi berbagai bahan makanan organik langsung dari petani.
Seperti buah, sayuran, daging, hingga seafood yang siap diolah.
Yang pasti sih idenya Tante Sayur itu berasal dari customer-nya kita sendiri.
Karena kita touching langsung ke customernya.
Kita minta ide-ide dari customer-nya kita.
Maunya seperti apa.
Kita sesuaikan dengan konsep awal dari Tante Sayur itu seperti apa.
Banyak orang yang tertarik memesan hampers untuk dikirimkan pada keluarga dan kerabat.
Selain unik, hampers berisi produk makanan organik dinilai lebih sehat dan bermanfaat.
Halo, aku beli hampersnya Shabu Shabu.
Karena aku pengen kasih hampers yang berbeda dan jauh lebih sehat.
Makanya dengan adanya hampers Tante Sayurin Shabu Shabu ini,
Cocok banget dengan untuk buka puasa supaya nggak terlalu begah juga.
Hampers yang telah dipesan secara online dikemas dan langsung diantar menggunakan jasa ojek online untuk area Jabodetabek.
Sementara untuk luar Jabodetabek menggunakan jasa ekspedisi. Tika Beremau, Riki Maulana, Edwin Arman,